Hasil pemeriksaan kesehatan bakal capres dan cawapres akan diserahkan ke Komisi Pemilihan Umum.
Usai pengurus besar Ikatan Dokter Indonesia menggelar rapat pleno.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid di gedung KPU Jakarta.
Sejauh ini apakah hasil pemeriksaan kesehatan ini sudah diserahkan ke KPU?
Dan 13 Agustus lalu. Kita masih ingat bersama bakal calon presiden dan wakil presiden Joko Widodo bersama dengan Ma'ruf Amin yang diperiksa kesehatannya pada 12 Agustus. Kemudian selanjutnya satu hari setelahnya adalah
Bakal calon presiden dan wakil presiden Prabowo Subianto bersama dengan Sandiaga Uno.
Juga akhirnya melalui rangkaian proses cek kesehatan yang sampai dengan kala itu.
Melalui 16 tahapan tes kesehatan.
Nah, selain tahapan tes kesehatan ini yang akan atau telah dikonfirmasi pada pukul 19.
Waktu Indonesia bagian Barat nanti akan diserahkan kepada KPU dari pihak RSPAD.
Kemudian dari Ikatan Dokter Indonesia pun.
Kemudian ini juga masih dalam rangkaian proses verifikasi data, kebenaran dan juga perbaikan.
Atau yang bisa dibilang kelengkapan maksud saya di sini antara tanggal 11 sampai dengan 27 Agustus mendatang.
Kemudian 15 sampai dengan 17 Agustus akan ada juga pemberitahuan tertulis dari hasil verifikasi.
Kemudian kalau kita merunut lagi tanggal 20 hingga 22 Agustus ini.
Bakal calon presiden dan wakil presiden juga akan diberikan kesempatan untuk perbaikan.
Jika berkas belum lengkap atau butuh pembaruan.
Kemudian ada juga selanjutnya pada tanggal 22 sampai dengan 24 Agustus ini adalah verifikasi kembali yang dilakukan oleh KPU.
Sementara ada juga dari tanggal 28 Agustus sampai dengan 10 September.
Tahapan lainnya adalah pengusulan calon pengganti yang dilakukan oleh parpol maupun gabungan partai politik.
Sementara tanggal 20 September ini adalah penetapan dan pengumuman calon presiden dan wakil presiden.
Ini tahapan yang cukup panjang, melalui waktu sekitar 1 bulan.
Kemudian kalau misalnya kita masih melihat runut, dihitung dari bulan Agustus ini, kira-kira kita membutuhkan waktu sampai dengan 14 bulan.
Sampai kita mendapatkan presiden dan wakil presiden baru untuk Indonesia 2019 mendatang.
Mano, apakah hasil tes kesehatan ini menjadi
Mutlak di antara syarat-syarat lain yang harus dilengkapi seperti yang tadi Anda sampaikan.
Kalau memang ada perubahan atau perbaikan administrasi begitu, atau bagaimana sebenarnya mekanismenya dari KPU?
Atau apakah syarat ini akan dikumpulkan secara akumulatif atau seperti apa?
Mekanismenya sebenarnya sudah diatur dalam PKPU.
Ada beberapa runutan atau tahapan yang harus dilalui oleh bakal calon presiden dan wakil presiden.
Dari instrumen parpol dan juga gabungan parpol yang mengusung bakal calon presiden dan wakil presiden.
Terutama kalau misalnya kita lihat angka atau tanggal krusial dari tanggal 15 sampai dengan 17 Agustus besok.
Ini merupakan waktu-waktu yang paling krusial untuk memenuhi kelengkapan data.
Nah, kemarin ada beberapa statement yang sangat menarik dari Ketua Komisioner KPU Arief Budiman yang menyebutkan bahwa
Jika salah satu calon presiden atau calon.
Bakal calon presiden atau wakil presiden tidak memenuhi syarat tes kesehatan, apa yang akan dilakukan selanjutnya?
Nah, ini masih belum terjawab oleh KPU.
Sementara kalau kita melihat atau menyamakan dengan PKPU dan terutama dengan runut yang sudah sedang berjalan.
Antara tanggal 11 sampai 27 Agustus nanti kemungkinan-kemungkinan perbaikan data atau kelengkapan administratif.
Yang dibutuhkan oleh KPU kepada bakal calon presiden dan wakil calon presiden ini juga.
Nantinya akan juga terlaksana atau bisa dilakukan oleh kedua belah pihak.
Baik, terima kasih Silvano Hajid dari kantor KPU Jakarta.